Mau pulang ke rumah baru, Pi.
Dan mulai sekarang aku akan turutin semua permintaannya Adriana.
Perjanjiannya akan aku tepatin kok, Pi.
Reva mau ke rumah baru.
Menurut kamu bagaimana?
Aduh, bahaya kalau Boy diajakin ke rumah gue.
Percuma dong gue usaha untuk pindah ke rumah baru.
Biar gak nyaris ketahuan sama Boy kayak di rumah dulu.
Menurut kamu kayak bagaimana?
Emosi gua. Kelar. Emosi dari tadi. Telat lo.
Mon, mereka kenapa mukulin kalian?
Gara-gara kita lewat jalan mereka, Boy.
Oh iya, lain kali kalian nggak usah cari gara-gara sama orang lain.
Kan ini jalan umum, jadi siapa aja boleh lewat di sini.
Sorry bang, maaf bang.
Yaudah, bubar Gi.
Lo gak jadi pindah sekolah?
Kita yang bujukin dia gak mau, tetep pengen pindah.
Giliran Boy aja yang bujukin.
Itu kan gemes tau gue liat lo berdua.
Udah deh, gak usah pacaran.
Orang mereka cocok banget.
Ya kan gue belum selesai ngomong.
Maksud gue lo berdua gak usah pacaran.
Langsung merit aja tuh, gampang kan?
Ternyata lu jago juga ya bawa motor trail.
Kapan-kapan kita balapan yuk.
Ada taruhannya.
Lu jangan ninggalin gue ya.
Aja lah beda ya enggak?
Mendingan kita pulang, udah mulai gelap nih.
Apaan? Lo takut kan diomelin sama abahnya Raya?
yaudah balik yuk
si apus kalau gak partner gue
iya gua pengen inin

aku tau kan
kita temen temen kayak putar above
Deh bikin tuh anak.
Lama dan jauh dari kehidupannya Boy.
Ada-ada aja sih tuh anak.
Coba Mas telepon Reva deh, Mas. Tanya dia ada di mana.
Kok bunyinya kayak di sini?
Handphonenya gak kebawa sama dia.
Coba Mas telepon temennya deh, Mas.
Hah, Mas telepon Boy, siapa tahu Reva sama Boy.
Biar gue angkat.
Jadi benar kamu sama Boy?
Sekarang kamu di mana?
Udah di Jakarta, Pi.
Kok bisa sih?
Kamu pasti ngebut-ngebutan kan?
Tapi papi tenang aja kok, aku rame-rame sama teman-teman aku juga.
Mau pulang ke rumah baru, Pi.
Dan mulai sekarang aku akan turutin semua permintaannya Adriana.
Perjanjiannya akan aku tepatin kok, Pi.
Reva mau rumah baru.
Menurut kamu bagaimana?
Bahaya kalau Boy diajakin ke rumah gue.
Gue usaha untuk pindah ke rumah baru biar gak nyaris ketahuan sama Boy kayak di rumah dulu.
Menurut kamu kayak bagaimana?
Larang teman-temannya Reva ke rumah baru kita, Mas.
Seperti peraturan yang udah aku buat.
Oke, Reva, kita ketemuan di rumah baru ya.
Tapi tetap dengan aturan yang dibikin oleh Adriana.
Kamu nggak boleh bawa teman-teman kamu ke rumah.
Iya, Pi, tenang aja. Aku pasti akan tepatin janji kok.
Oke, sampai ketemu di rumah baru ya.
Jiga nu bingung ngalamun wae.
Sampai jam segini dia belum pulang juga.
Ini kemalaman dong.
Si Neng itu anak baik.
Gak pernah ingkar janji kayak begini dong.
Ini efek main yang si Kemod dia mah.
Kalau main sama si Kemod mah tidak apa-apa.
Daripada sama orang lain.
Eta, Bah.
Ampun, Bah.
Kamu Cileupeng ya, saya lagi serius.
Ngajak bercanda.
Lamun heureuy teu bodor garing, Bro.
Ya serius, Bah.
Kamu udah janji sama Abah ya, Neng ya?
Gak mau pergi dua-duaan sama si Kemot?
Sekarang malah pulang sama si Kemot.
Jangan deket-deketan saya bilang.
Abah, biarin atuh udah gak berduaan juga.
Motornya pisah-pisah nggak boncengan.
Teman-teman kamu mana?
Yang ada 70 orang itu.
Sampai malam jam segini nggak ada satupun.
Banyak banget mah.
Tadi tuh kita semua ke Bogor.
Kenapa nggak nelfon Abah dulu, Neng?
Abah tadi tuh ngedadak.
Kita tuh gak direncanain.
Terus abis dari Bogor kita pulang ke rumah masing-masing.
Jadinya Mondi nganterin Neng pulang.
Gak ada alasan lagi, Neng.
Kamu udah ingkar janji sama Abah.
Abah udah gak percaya lagi sama kamu, Neng.
sama kamu juga
Abah juga capek ngurusin Neng.
Kamu masuk ke dalam.
Teu hayang nyaho harus bersih.
Iya, Abah, Neng kan baru pulang.
Capek atuh, Bah.
Sama, Abah juga capek.
Sekarang nurut sama Abah.
Ngapain kamu masih di sini?
Yaudah kalau gitu saya pamit, Pak.
Bisi darah tinggi.
Udah dibersihin tadi sama Abah sebelah sini.
Disapu sama dipel sama siapa?
Poho ini sama Om Sardung sudah dibersihin, Neng.
Neng, kumaha acting marah Abah tadi di depan?
Abah acting-acting juga artis wae tuh. Bah.
Tadi teh acting.
Haram jadol euy.
Udah pernah belum dengar suara kasar Abah seperti tadi?
Apa tiba-tiba Abah berubah sih semenjak tinggal di ibu kota?
Bukannya gitu, Neng.
Wajar atuh, Neng.
Abah pengen mengetes kesetiaannya si.
Eh, ternyata bener kan?
Dia bukan belain kamu, malah cabut.
Lagi kan tadi Abah nyuruh pulang.
Mondi itu ngehargain Abah.
Basket.

Bukan berarti, Neng.
Prinsip tetap prinsip.
Ngapain kamu udah pulang juga balik lagi ke sini?
Saya ke sini mau gantiin hukumannya Raya, Bah.
Kan itu juga salah saya.
Udah tuh.
Kan tadi udah dipel, udah disapu sama Om Dudung.
Biar tambah kinclong.
Anak muda itu tidak boleh ada kata capek, Neng.
Abah aja udah tua gak ada kata capek.
Buktikan bahwa kamu benar-benar cinta sama si Neng Raya.
Ini mau disapu apa dipel? Sapu pel.